Selamat siang pemirsa, Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Diana Dwika.
Pemirsa, kawasan Indo-Pasifik merupakan pusat pertumbuhan perekonomian dunia.
Negara-negara lingkar di Samudra Pasifik dan Samudra Hindia.
Kawasan ini dilalui oleh mayoritas arus lalu lintas laut perdagangan dunia.
Dan kedua samudera juga memiliki kekayaan alam yang melimpah.
Sehingga persaingan geopolitik khususnya di antara kekuatan-kekuatan besar.
Atau major powers untuk memperkuat pengaruhnya di kawasan ini semakin intensif.
Lantas bagaimana Indonesia memandang situasi di kawasan Indo-Pasifik dewasa ini?
Dan seperti apa langkah diplomasi yang akan dilakukan oleh Indonesia?
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang bersama.
Dr. Siswo Pramono, Kepala Badan Pengkajian dan Pengembangan Kebijakan Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Pak Siswo, selamat siang. Terima kasih telah meluangkan waktu bersama CNN Indonesia, Pak.
Selamat siang, Mbak Diana.
Pak, kalau melihat kinerja dari BPPK sebagai badan pengkajian kebijakan.
Bagaimana Anda mengkaji kondisi Indo-Pasifik dewasa ini?
Ya, itu jadi memang kita mendapatkan tugas untuk melakukan pengkajian.
Dan saya lakukan dalam setahun terakhir ini sangat intensif ya.
Kita melakukan banyak sekali konsultasi, sekitar 60 dalam setahun itu.
Dengan berbagai badan di Indonesia maupun di luar negeri.
Termasuk bahkan terakhir kemarin dengan LIPI masih melakukan konsultasi itu.
Kesimpulannya itu adalah region yang sangat prospektif buat Indonesia.
Sehingga harus dijaga stabilitas politiknya.
Adalah region yang bagus untuk kerjasama, banyak potensinya.
Tapi kita harus hati-hati supaya tidak terjadi power projection di kawasan.
lalu apa yang menjadi kepentingan
Apa yang menjadikan kawasan Indo-Pasifik ini begitu signifikan, Pak?
Dan bagaimana Anda melihat konstelasi politik yang saat ini tengah terjadi?
Ya, kawasan Indo-Pasifik menjadi sangat signifikan ketika lahir yang namanya era abad Asia.
Jadi sekarang ini di dunia ada tiga pole, ada tiga polar. Ya.
Pertama tentu Amerika Utara, kemudian Eropa Barat, EU, dan yang ketiga adalah Asia Timur.
Nah, Asia Timur ini engine-nya banyak sekali.
China sudah 21 triliun US dollar.
India sudah sekitar 9, mungkin sudah 10 triliun.
Indonesia sudah sampai 2,8 triliun.
Sekarang mungkin sudah 3 triliun.
Sudah dua kalinya Australia.
Masih ada Jepang dan lain-lain.
Nah, ini adalah suatu bukan lagi potensi.
Tapi kekuatan ekonomi yang luar biasa.
Hanya saja yang membedakan Asian Century ya dengan dua polar lainnya.
Masalah Fragile State Index.
Nah, kalau di dua polar lainnya.
Amerika Utara dan Eropa.
Mereka secara politik sudah sangat stabil, ya, stabil.
Nah, ASEAN ini, Asia Timur ini masih ada fragilitasnya.
Nah, ini saya kira yang harus dijaga dengan hati-hati.
Kemudian kalau ada sejumlah pihak yang menyatakan bahwa suatu saat negara-negara di ASEAN ini.
Harus memilih antara dua polar.
Antara Amerika dan juga Tiongkok, bagaimana pendapat Anda?
Ya, itu saya kira itu lebay.
Oke, apa alasannya Anda menyatakan begitu, Pak?
Lebed dan Cooper.
Kan dunia ini banyak sekali kan.
Teman yang bisa kita miliki dan bisa kita bangun menjadi teman.
Contohnya partner dagang Indonesia saja.
Nomor satu ya ada Jepang, ada Cina, ada Amerika, ya ada Uni Eropa dan sebagainya.
Kan tidak terus kita hanya mulai disuruh milih salah satu.
Lah kak rugi kita. Ya.
Makanya pendapat kita adalah.
Yang paling baik itu inklusif.
Semuanya ditarik menjadi mitra kita.
dan asean dari awal kita kita harus memilih antara dua polar lainnya
Awalnya dimaksudkan untuk inklusif.
Nah, kalau kemudian kita harus memilih.
Itu berarti kita melupakan tiga hal yang paling mendasar buat ASEAN.
Kita harus netral kok suruh milih salah satu ya.
Nah, ini daerah yang diamankan dari senjata nuklir.
Dan yang paling penting adalah Treaty of Amity and Cooperation.
Kita sudah membangun suatu sistem persahabatan untuk memajukan kerjasama.
Jadi sebaiknya pendapatnya dirubah.
Jadi dua-duanya harus milih ASEAN.
Bukan ASEAN harus memilih. Oh, begitu.
Baik, tapi kalau sejauh ini ada konsep sejumlah konsep Indo-Pasifik yang sudah berkembang ya Pak.
Ya, paling tidak ada lima.
Kurang lebih ada lima, ada dari Australia, India.
Amerika, kemudian Jepang, ada juga dari Rusia.
Rusia sedang mengembangkan.
Dan yang terakhir Indonesia tentunya.
Indonesia akan mencoba untuk menawarkan sebuah perspektif baru di kawasan Indo-Pasifik.
Seperti apa perspektif yang coba ditawarkan oleh Indonesia?
Kita itu yang membedakan perspektif kita.
Dan perspektif yang ada lainnya adalah.
Nomor satu, kita paling inklusif.
Yang lainnya mungkin inklusif, tapi tidak paling.
Kenapa kita paling inklusif? Memang didesain untuk inklusif.
Artinya Indo-Pasifik kita itu didasarkan pada ASEAN mekanisme.
Dan ASEAN itu dari awalnya sudah inklusif.
Kalau lihat anggota ASEAN 10 itu.
Itu ada yang liberal demokrasi.
Ada yang masih punya satu partai politik ya.
Seperti Vietnam ya, komunisme.
Ada yang seperti Malaysia ya.
Itu apa kerajaan ya, syariah ya.
Tapi semuanya disatukan oleh suatu common interest yang kuat. Ya.
Nah, value-nya mungkin bisa beda-beda.
Tapi disatukan common interest karena apa?
Itu saya kira inklusif itu yang penting, nomor satu.
Nomor dua yang membedakan lagi adalah.
kita ingin bahwa semua kita yang berada di asean ini kita harus menjaga kepentingan kita
Bahwa semuanya itu dibangun dari persepsi kerjasama itu bisa dilakukan.
Bukan dari persepsi ancaman.
Nah, itu membedakan.
Kita tidak menganggap kita harus bangun ini supaya bisa menghadapi ancaman dari suatu negara tertentu.
Tapi kita mengajak semua negara karena kita percaya bahwa kerjasama itu bisa dilakukan dengan dasar common interest.
Bahwa artinya Indonesia mencoba untuk melahirkan sebuah perseptif baru, persepsi baru, atau mencoba untuk menggabungkan dari kelima persepsi yang sudah ada, Pak?
Kalau kita bicara mengenai Indo-Pasifiknya Indonesia ya.
Itu tidak ada maksud sebenarnya untuk membuat arsitektur baru kawasan.
Artinya semuanya tetap sama.
Cuma kita mempunyai cara pandang baru.
Cara pandang baru tadi adalah karena lahirnya ASEAN Century.
Konteksnya menjadi baru, maka dengan alat yang sudah ada.
Kita maksimalkan alat itu untuk bisa memperoleh keuntungan atau opportunity dari hal-hal yang baru tadi.
Nah, itu konsep kita.
Taat hukum internasional nomor 2.
Banyak prinsipnya, tapi yang penting-penting itu ya.
Terus kemudian yang ketiga inklusif tadi.
Ya, approach-nya menggunakan ASEAN mekanisme.
Kata ASEAN sentralitas itu intinya approach-nya ASEAN mekanisme.
ASEAN mekanisme itu apa?
Karena East ASEAN Summit memang didesain untuk menampung semua negara-negara besar itu.
10 negara ASEAN ditambah 8 besar negara lainnya.
Kemudian Jepang, Tiongkok, India, Australia, New Zealand semuanya.
Dan yang paling penting, semua negara tadi sudah sepakat dan dalam satu prinsip kerjasama.
Yaitu yang namanya Deklarasi East Asian Summit untuk kerjasama yang dibentuk di Bali tahun 2009.
Yang semua kepala negaranya sudah taken.
Bahwa kerjasama di sesama negara AEAS itu digunakan untuk kesejahteraan kawasan.
Kedua, menghormati hukum internasional.
Dan yang ketiga.
Itu semua menghargai semua perbedaan.
Perbedaan etnis, perbedaan pendekatan, perbedaan posisi politik, semua harus dihargai.
Nah, lima jenis Indo-Pasifik tadi kan perbedaan posisi.
Jadi semuanya bisa dihargai bersama.
Bahwa artinya kelima konsep Indo-Pasifik yang lain itu kurang signifikan atau kurang sesuai dengan negara-negara ASEAN seperti itu atau bagaimana? Ya.
Semuanya itu bagus ya.
ASEAN itu Bhinneka Tunggal Ika.
Berbeda-beda tetapi tetap ASEAN juga.
Misalnya gitu ya. Nah, lima-limanya itu berdasarkan cara pandang masing-masing.
Nah, konsep kita tidak akan memblend itu jadi satu.
Karena ASEAN itu bukan blender mesin, ya, bukan mesin blender.
Semuanya kita undang di dalam meja East Asian Summit.
Dan ceritakanlah masing-masing apa yang kamu punya.
Tetap itu diperjuangkan masing-masing.
Tetapi di antara perbedaan itu pasti ada komunalitas.
Yang bisa disatukan.
Bisa dijadikan titik poin atau poin kerjasama yang akan mensejahterakan semuanya.
Jadi masing-masing boleh punya sendiri.
Ditumpuk jadi satu di satu meja yang namanya East Asian Summit.
Dicari komunalitasnya dan komunitas itu dijadikan basis kerjasama.
Itu pengalaman ASEAN selama 50 tahun terakhir seperti itu.
Lantas bagaimana, mengapa Indonesia dirasa perlu untuk menyampaikan perspektifnya mengenai konsep Indo-Pasifik ini, Pak?
Ya, tadi Mbak Diana dari awal sudah menyinggung adanya power projection.
Nah, itu exactly yang kita harus.
Hindari.
Dan ASEAN itu diperlukan ya.
Perlu punya konsep sendiri ya.
Supaya ASEAN selamat dari tercabik-cabik oleh power projection tadi.
Kalau tidak, ASEAN pasti akan tercapek-capek.
Nah, caranya apa?
Yaitu dengan mengubahkan konsep ASEAN berdasarkan mekanisme ASEAN dengan ASEAN sentralitasnya. Ya.
Mekanisme tadi yang paling penting adalah inklusivitas.
Jadi kita akan mengundang secara pasti China atau RRT.
Masuklah bersama kita.
Amerika, masuklah bersama kita.
Kalau Amerika pergi kita kehilangan 19 triliun.
Kalau RRT pergi kehilangan 21 triliun.
Tapi kalau semua bergabung, kita akan mendapatkan 65 triliun total GDP purchasing power parity.
Dalam 3 tahun lagi jadi 95 triliun.
Itu uang yang lebih dari cukup untuk membangun Indo-Pasifik menjadi kawasan yang lebih maju lagi.
Nah, itu saya kira inti dari yang ditawarkan oleh Indonesia dan harapannya juga akan ditawarkan oleh ASEAN.
Karena sedang dalam proses.
Baik, selain prinsip ASEAN sentralitas.
Apa saja prinsip-prinsip yang coba untuk dibawa oleh konsep yang coba dihadirkan oleh Indonesia?
Ya, itu semua konsep kan tidak boleh menulis di awang-awang.
Menulisnya harus di daratan.
Artinya direalisasikan itu harus dibumikan menjadi proyek-proyek yang sangat realistis dan bisa dikerjakan bersama. Ya.
Indonesia itu mengusulkan tiga jenis kerjasama.
Karena dari awal kita mau menjadi poros maritim dunia.
Dan ASEAN itu letaknya persis di antara Samudra Hindia dan Samudra Pasifik.
Sehingga menjadi jembatan.
Jembatan, ya itu maritime.
Karena kalau kita bicara mengenai dua samudera yang begitu besar, konektivitas menjadi penting.
Pembangunan infrastruktur, pelabuhan dan sebagainya.
Yang ketiga itu SDGs. Ya.
SDGs itu menjadi penting kenapa?
Karena anggota negara di sekitar kita itu ada negara besar, negara kecil, ada.

Negara pulau-pulau itu banyak.
SDGs itu akan sangat diperlukan oleh mereka.
Untuk pembangunan yang berwawasan lingkungan.
Sesuai dengan mandat dari PBB.
Itu saya kira. Baik, sejauh ini apakah ada penolakan dari negara-negara ASEAN atau ketika dideklarasikan apakah ada penolakan atau masukan dari negara-negara lain, Pak? Nah.
Pertama-tama kita meyakinkan ya kepada negara-negara ASEAN bahwa Indonesia tidak akan pernah meninggalkan ASEAN.
ASEAN itu penting buat Indonesia dan ASEAN itu soko guru.
Itu kita yakinkan kedua.
Kemudian yang kedua kita mengajak ASEAN bersama-sama, ayo sama-sama kita bangun sebuah konsep bersama Indo-Pasifik.
Dan ternyata kalau kita lihat dari chair statement dari ASEAN Summit Leader Summit kemarin ya, yang ke-33.
Ada satu paragraf yang menyebutkan ASEAN bersama-sama membangun, membuat konsep Indo-Pasifik.
Yang merupakan konsep ASEAN.
Jadi artinya semuanya sudah setuju.
Nah, tinggal detailnya itu yang kita kerjakan bersama-sama sekarang.
Dan kita akan mencoba untuk membahas dan mengkaji lagi apa saja tujuan yang ingin dicapai dari perspektif yang coba untuk dilahirkan oleh Indonesia.
Kita akan membahasnya di segmen selanjutnya ya Pak Siswo.
Dan pemirsa, kita akan melanjutkan perbincangan kita di Indonesia Forward sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama.
Masih berbincang bersama Dr. Siswo Pramono, Kepala Badan Pengkajian dan Pengembangan Kebijakan dari Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Baik, Pak Siswa, kita melanjutkan perbincangan kita yang juga menjadi sangat menarik. Sebenarnya apa yang menjadi dampak secara global dari Asian Century ini, Pak?
Ya, Mbak Diana, ini pendapat saya itu sangat kadang-kadang juga sangat akademis ya.
Jadi harus dilihat dari data-data yang ada.
Nah, misalnya begini, ketika ASEAN Century itu lahir, ya, tentu akan ada kekuatan dunia baru yang lahir juga. Ya, itu suatu siklus global politik yang seperti itu memang.
Pertama dulu kekuatan Eropa, kemudian ada revolusi Amerika, lahir kekuatan Amerika Utara. Nah, kemudian sekarang lahir kekuatan di Asia Timur.

Problemnya salah satunya itu identity politics.
pertama itu kekuatan philosopher dan kekuatan xiaomeng wenzhe itu apa

Ditangani secara hati-hati. Ya. Kalau kita melihat peta Asia Timur, itu ada Tiongkok di atas. Ya.
Itu yang mewakili ekonomi terbesar sekarang. Ya.
Tapi juga ada budaya barat di bawah itu Australia, itu mewakili Western Civilization.
Nah, di tengah-tengahnya itu lahir ya.
Mulai dari India itu the largest.
Kemudian Jepang, nah Jepang itu bentuk demokrasi yang sangat mapan. Ya.
Lalu Korea. Problemnya kalau mau dibilang problem.
Itu semuanya itu bukan Western demokrasi.
Ada budaya lokal yang menjadi penyangga demokrasinya.
Kemudian Jepang itu Shinto dan Buddhis.
Demikian. Nah, buat Tiongkok mungkin mereka akan melihat.
Oh, lahir sebuah belt demokrasi yang mungkin secara sistem bertentangan.
Atau berbeda dengan Tiongkok.
Tapi ketiganya tadi, negara tadi sudah berhubungan dengan Tiongkok itu 2000 tahun sejarahnya.
Termasuk Indonesia ya.
Termasuk Indonesia sejak zaman Nusantara dulu, sejak zaman Sriwijaya.
Australia dia juga melihat ada belt demokrasi yang baru ya lahir.
Belt yang baru ini itu sangat localized istilahnya ya.
Memang demokrasi itu universal.
Tapi disangga oleh katakanlah di Indonesia.
Budaya Islam yang kuat.
Islamnya Islam kayak kalau misalnya Muhammadiyah ya Islam berkemajuan.
Artinya Islam yang bisa merangkul modernisasi.
Tapi NU dengan Islam Nusantara. Ya.
Islam yang ditopangkan pada budaya lokal.
Demokrasinya juga akan berbudaya lokal.

Buat negara-negara barat itu sesuatu yang harus masih dipelajari lagi.
saya kasih contoh kalau negara negara barat itu sesuatu yang harus masih dipelajari lagi
Kalau kita melihat di penelitian Louis Institute ada di internet itu.
Cari yang namanya termometer.
Termometer itu melihat bagaimana hangatnya Australia kepada negara sekitarnya.
Tapi kalau kita lihat termometernya itu 58.
Dari 0 sampai 100 angkanya 58.
Jadi cuma anget-anget apa tai ayam itu.
Anget-anget kuku orang Jawa bilang.
Dengan Indonesia, Indonesia demokrasi ketiga terbesar di dunia.
Teman terdekat dari Australia ya, hubungannya sangat bagus ya.
Teman perdagangan juga.
Tapi angkanya itu cuma sekitar 54.
Jadi juga anget-anget kuku ayam gitu.
Sesama di Quad, tapi angkanya juga sama dengan Cina.
58. Artinya apa, Pak, warna yang coba ditampilkan oleh Nah, kalau angka
Kan tadi angkanya 0 sampai 100 ya.
Berarti kalau 90 itu anget lah.
Kayak orang jatuh cinta gitu.
Ya tetangga jauh lah gitu ya.
Sampai 60 tetangga jauh ya.
Kalau misalnya angkanya di bawah 30 ya itu sudah musuh.
Namanya. Nah, ini kan aneh.
Ya dagangnya dengan RRT, tapi dengan RRT angkanya 58.
Dengan Indonesia sangat dekat sekali.
Tapi angkanya 54 padahal kita demokrasi.
Dengan India rajanya demokrasi dan ikut kuat sama-sama.
angkanya juga lima puluh delapan
Kami bandingkan dengan bagaimana rakyat Australia.
Termometernya melihat Eropa.
Angkanya rata-rata, anget ya kan.
Dengan Inggris 82.
Ya tentu itu nenek moyangnya, ya wajar.
Tapi dengan Kanada, itu Kanada kan nggak ada sangkut pautnya sebenarnya.
Secara ekonomi jarak juga jauh. Iya, sangat jauh.
Artinya apa? Perlu pendekatan lebih supaya saling tahu.
Dan bagusnya sekarang Australia sudah bikin upaya yang sangat bagus.
Dia mengirimkan banyak anak muda Australia untuk belajar di Asia.
Hopefully nanti mereka semakin paham.
Sehingga ada rasa saling percaya ya.
Sehingga apa yang disebut sebagai identity politik itu bisa dikurangi.
Indo Pasifik tadi akan lebih dilihat sebagai peluang-peluang.
Daripada kalau sudah beda itu berarti susah kerjasama.
nah kalau angkanya seperti itu lima puluh delapan lima puluh lima
Kan kerjasama jadi susah itu, nggak saling percaya.
Kerjasama itu dagang itu kalian saling percaya.
Bahwa dia tidak akan ngemplang gitu loh.
Nah, kalau misalnya tidak percaya, susah dagangnya.
Nah, itu artinya akan lebih maju lagi kalau ada rasa saling percaya di Indo-Pasifik.
Itu yang akan sedang dibentuk oleh Indonesia dan teman-teman di ASEAN.
Baik, selain perspektif untuk menumbuhkan rasa saling percaya di konsep Indo-Pasifik yang diusung Indonesia,
Tentunya sudah ada serangkaian kerjasama ya Pak yang sudah mulai digagas.
Mungkin tadi Bapak sudah menyebutkan bahwa ada kemaritiman.
Kemudian ada kerjasama-kerjasama apa lagi, Pak?
Kerjasama yang sudah kita lakukan sebenarnya itu banyak ya.

Indonesia kan maunya kalau sudah ada konsep itu segera dikonkretkan di lapangan.
Sudah diberlakukan? Nah, salah Sudah mulai
Satu contoh ya, kita kasih salah satu contoh ya.
Misalnya antara Indonesia dan India itu kemarin ada kesepakatan ya.
Antara dua kepala negara pertengahan tahun ini yang namanya shared vision.
Itu pertengahan tahun ini segera kita implementasikan.
Dalam shared vision itu disebutkan misalnya.
Konkretnya itu hubungan antara Andaman dan Nicobar dengan Aceh dan provinsi lain di Sumatera Utara.
Kenapa Aceh, Pak?
Nah, gini, Andaman Nicobar itu adalah wilayah India yang jaraknya 1.200 km dari Chennai, dari pantai India.
Tapi poin terdekatnya hanya 120 kilo dari Aceh.
Lebih dekat ke arah Aceh. Ya.
Nah, poin terjauhnya itu sekitar 600 km dari Aceh.
tapi tetap lebih dekat dari aceh gitu
Aceh itu sama.
Itu seperti Batam ke Natuna, itu antara 600 km.
Artinya kalau orang di Andaman Nicobar mau makan telur, telur ayamnya didatangkan dari Chennai.
Sejauh 1.200 km.
Mau bangun rumah, semennya dari Chennai.
Lah kemudian kenapa kok tidak didatangkan saja telur, kebutuhan sehari-hari, semen, bahan bangunan dari Aceh dan dari Sumatera?
Nah, ini Indo-Pasifik yang kemudian direalisasikan dalam bentuk kerjasama konkret.
Orang Andaman Nicobar, kadennya sudah kita undang ke Aceh.
Kadin Aceh sudah datang ke Andaman Nicobar dan ke Chennai.
Akhir bulan ini akan diberangkatkan ekspedisi kapal pertama.
Kapal rakyat Aceh membawa contoh barang-barang Aceh dipamerkan di Andaman Nicobar.
logistik seperti itu ya pak
Logistik, ya mulai dari batu pecahan untuk bangunan, contoh semen, contoh telur ayam.
Telur ayam mestinya di India dan Aceh sama lah, telur ayamnya sama ya.
Tapi ini lebih dekat sehingga kita menang dalam persaingan harga.
Nah, itu artinya kan konkret. Nah, itu udah jadi satu kerjasama.
Yang potensi lainnya adalah untuk maritim itu blue economy.
Ya, termasuk perlindungan lingkungan dari plastik debris itu potensi kerjasama yang besar.
Konektivitas, kita maunya itu ada sebuah master plan.
Kalau bukan master plan, outlook ya, mengenai Indo-Pacific Connectivity.
Seperti punyanya ASEAN.
Nanti kita bisa memetakan.
Berapa pelabuhan yang diperlukan.
Di Indo Pasifik untuk Indian Ocean saja.
Misalnya sampai dari.
Berapa pelabuhan? 100 pelabuhan.
Berapa pelabuhan laut dalam?
Beberapa pelabuhan kelas menengah.
Dan pelabuhan kecil.
Kan nanti pengusaha kita bisa juga.
Bangun pelabuhan kecilnya.
Nggak semuanya harus diserahkan ke Jepang dan Cina. Ya.
Karena kita sudah punya yang namanya.
Kita sudah menjadi.
Negara yang mengusulkan.
Dan berhasil menyelenggarakan.
Ayora Summit pertama kali. Ya.
Dan sebagian besar.
Sudah bangun jalan, bangun.
Berarti kita mampu.
Nah, dengan pemetaan tadi.
Kita bisa kira-kira yang bisa jadi.
Bagiannya Indonesia, Malaysia.
Atau mungkin Vietnam.
Membuka peluang-peluang baru. Peluang-peluang baru.
Untuk kerjasama ekonomi.
Karena tujuan, ya betul.
Tujuannya menciptakan pusat-pusat pertumbuhan baru.
Dan yang main harus orang di kawasan situ saja.
Bukan dari orang di kawasan luar.
Walaupun orang kawasan luar.
Tentunya boleh juga ikut bermain.
Nah, itu untuk yang konektivitas.
SDGs lebih banyak lagi yang bisa kita kerjakan.
Indonesia sudah punya proyeknya.
Yang bisa kita tularkan ke negara-negara.
Kecil, apa, negara-negara pulau.
Sebuah negara pulau kecil tapi dengan
Berwawasan lingkungan. Itu sudah.
Banyak kita tawarkan, termasuk.
Di Ayora kemarin. Jadi banyak proyek konkret.
yang bisa kita keseluruhan
Tapi kira-kira dari pihak ASEAN sendiri sudah akan
Mampu menjalankan peran seperti yang diharapkan oleh Indonesia?
Atau belum, Pak? Ya.
ASEAN itu kan 10 ya.
Dan kita punya budaya.
Jadi kalau urusannya.
Politik semuanya harus sepakat.
Kelakon gitu ya. Daripada.
Cepat tapi tidak kelakon.
Tapi kalau kerjasama ekonomi itu bisa.
Dan sebagainya. Nah.
Saat ini semua ASEAN sudah.
Sepakat bahwa ASEAN perlu.
Hanya detailnya saja saya sampaikan tadi.
Masih dibicarakan. Memang ada.
Beberapa negara anggota yang ingin namanya dirubah.
Ya, jangan Indo-Pasifik.
Tapi katakanlah kebijakan.
Kelautan ASEAN. Misalnya.
Begitu. Ada yang mengusulkan itu. Ada yang
Mengusulkan namanya diganti Asian.
Indo-Pasifik. Ada yang mengusulkan menjadi
ASEAN Indo-Pasifik. Buat Indonesia.
Yang paling penting itu prinsipnya.
Nama bisa ganti-ganti tidak apa-apa.
Walaupun kalau namanya tetap, nah itu lebih.
Mudah lagi ya tentunya. Kenapa?
Karena dari dulu dalam dokumen ASEAN itu.
Disebutnya Indo-Pasifik ya. Sejak
Tahun 2013 sebenarnya Indo-Pasifik.
Memang di ASEAN juga disebut itu. Nah, tapi
Itu terserah dari teman-teman di ASEAN.
Bahwa tahap konsolidasi selanjutnya.
Akan dilakukan seperti apa? Ya.
Ada beberapa pemikiran ya di Indonesia.
Untuk mengawal proses ini di ASEAN ya.
Asia nanti akan berpindah.
Chairmanship-nya ya dari Singapura ke Thailand.
Thailand itu adalah.
Jagoan kalau sudah di bidang konektivitas ya.
Karena memang sudah lama mereka melakukan itu.
Nah, nanti mungkin kita akan lebih banyak berkecimpung.
Di bidang maritimenya. Karena
Ada konsep maritime fulcrum kita. Ya.
Ke depan misalnya ada pemikiran.
Untuk kita misalnya.
Membuat sebuah konferensi ya.
Tentunya dengan bekerjasama dengan.
Chair ASEAN ya. Itu ada pemikiran-pemikiran.
Seperti itu. Nah, yang kedua juga ada.
Pemikiran mungkin perlu.
Suatu saat itu dialog yang lebih.
Kuat antara EAS, East Asian Summit.
Tadi yang 10 negara ASEAN dan
Negara besar lainnya dengan.
IORA. IORA itu adalah kerjasama di
Lingkar Indo-Pasifik, Troika.
Itu adalah ketua yang sekarang, ketua yang.
Lalu dan ketua yang akan datang.
Jadi tiga-tiganya diajak berembuk. Nah.
Itu sudah ada banyak konsep-konsep.
Yang akan kita laksanakan.
Untuk tahun depan ini. Kalau negara-negara di kawasan.
ASEAN sendiri sudah sepakat, lantas bagaimana
Tanggapan dari major power.
Sendiri, Pak. Ya. Apakah mereka juga akhirnya
Menyepakati ini atau mungkin abstain atau bagaimana? Ya.
Untuk bisa menerima konsep kita.
Jadi yang kita bilang.
Ke mereka, kalau kita.
Apa, IORA, bukan, mendasarkan Indo-Pacific.
Dan kalian-kalian ini sebenarnya sudah sepakat.
Dan presidennya sudah taken mengenai dua.
Prinsip kerjasama. Apalagi.
Yang ditunggu. Hai Amerika, apa
Arti tanda tanganmu? Hai RRT.
Apa Amerika sejauh ini sudah menyepakati, Pak? Atau Nah, itu yang kita.
Waktu untuk mengkaji.
Memerlukan waktu. Tapi yang
Rusia sudah menyatakan mendukung ya.
Beberapa negara masih harus.
Diyakinkan. Tapi itulah seni diplomasi. Ya.
Itu kita akan.
Terus engage dengan mereka.
Dari waktu ke waktu. Jepang saya kira.
Sudah mulai cocok. Kebetulan apa?
Konsep kita Indo-Pasifik itu kan.
Mulai dari Ayora, berarti termasuk.
Afrika ya, sampai Asia dan.
Pasifik. Kalau Jepang itu sama.
Juga namanya ASEAN.
Asia sampai Afrika juga.
Sama dengan kita. Kita bisa kerjasama di situ ya.
Kalau Amerika itu memang.
Batasnya tuh armada ketujuh.
Amerika sampai ke bagian.
Mengedepankan sisi militer ya Pak? Ya.
Bagian timur Samudra Hindia. Karena apa?
Karena bagian barat Samudra India sudah.
Di bawah komando Armada ke-5.
Dan ke-6, bukan ke-7.
Tapi itu tidak menutup kerjasama. Artinya.
Peluang itu semakin besar sekarang.
Amerika sudah menawarkan satu proyek.
Kerjasama yang namanya.
Jepang bisa kita pakai.
Dipilih mana yang paling menguntungkan.
Itu beautifulnya kalau kita menggunakan.
Inklusif, semuanya diundang.
Semua menawarkan proyeknya.
Dipilih yang paling menguntungkan buat.
Kawasan kita. Artinya bisa melahirkan.
Perdamaian dan kerjasama di antara negara-negara.
Kawasan Indo-Pasifik seperti itu ya Pak ya? Itu pengalaman.
ASEAN selama 50 tahun nggak ada perang besar. Ya.
Nah, sekarang kenapa sudah
Damai kok malah mau ribut gitu.
Jadi paling baik adalah.
Indonesia punya. Baik, semoga.
Konsep yang ditawarkan oleh Indonesia ini.
Semuanya sepakat dan bisa membawa kebaikan.
Untuk seluruh negara ya, Pak. Amin.
terima kasih banyak atas waktunya bersama saya di indonesia pak
Indonesia, Pak. Terima kasih. Dan pemirsa, demikian.
Indonesia Forward bersama Badan Pengkajian.
Dan Pengembangan Kebijakan Kementerian Luar Negeri.
Saya Diana Dwika undur diri, terima kasih.